Jelang tampil di kompetisi Indonesian Basketball League atau IBL musim ini,
Timnas bola basket Indonesia menggelar uji coba dengan runner-up IBL musim lalu, Satria Muda.
Dalam uji coba kali ini, Timnas Indonesia diperkuat oleh tiga pemain yang baru dipanggil usai SEA Games 2019 lalu.
Berbeda dengan skuad yang tampil di SEA Games 2019.
Di kompetisi IBL yang akan dimulai 10 Januari mendatang ini.
Timnas basket Indonesia akan diperkuat oleh Brandon Jawato, Arki Dikania Wisnu, dan pemain naturalisasi Lester Prosper.
Keikutsertaan timnas di kompetisi IBL musim ini merupakan bagian dari persiapan Indonesia.
Yang akan mengikuti kualifikasi Piala FIBA Asia tahun 2020.
Indonesia sendiri tergabung di grup A kualifikasi FIBA Asia bersama Filipina, Korea Selatan, dan Thailand.
Pertandingan pertama akan digelar pada 20 dan 23 Februari.
Saat Indonesia menjamu Korea Selatan dan Filipina.
Sebagai salah satu tuan rumah Piala Dunia FIBA 2022.
Indonesia minimal harus menempati peringkat ke-8 di Piala FIBA Asia 2022.
Agar lolos langsung ke Piala Dunia FIBA 2023 setelah melawan Satria Muda.
Minggu depan, Timnas akan kembali beruji coba melawan NSH Jakarta dan Pelita Jaya.
Masalah sih pasti ada.
Maksudnya tim baru ini.
Apalagi kan dari SEA Games saja dimasukin pemain naturalisasi.
That's a big change kalau buat di dalam sistem.
Terus kita harus ya belajar sistem barunya si pelatih.
Belum kita dari pemain sama pelatih, pelatih sama manajemen.